Sebanyak 25 ribu ton garam impor asal Australia tiba di Indonesia melalui Pelabuhan Pelindo 2 Banten.
Proses bongkar muat garam tersebut diperkirakan akan berlangsung 2 hari.
Kapal besar asal Australia, Eco Destiny, tiba di Pelabuhan Pelindo 2 Banten pada Kamis pagi.
Puluhan ribu ton garam diimpor PT Garam Indonesia setelah mendapatkan persetujuan dari Kementerian Perdagangan.
Pelindo II langsung membongkar muatan kapal itu agar garam bisa disimpan di gudang PT Garam di kawasan Cikande.
Pelindo memperkirakan bongkar muat akan selesai dalam waktu 2 hari.
Dan ini adalah kali kedua garam impor asal Australia masuk ke Pelabuhan Pelindo II sejak 2 pekan terakhir.
Itu dibongkar 25.000 ton ya. Untuk hari ini? Enggak.
Artinya kapal yang datang 25.000 ton mungkin dibongkarnya bisa 3 hari lah maksimal.
Maksimal ya, kalau lancar sih dua hari udah besok udah keluar, udah selesai.
Dan seminggu sebelumnya juga kita ada juga bongkar PT Sumatrako itu 12.000 ton.
Kan garam komoditas itu mayoritas dari Australia ya.
Jumat kemarin, garam impor juga tiba di Surabaya, Jawa Timur.
Kita langsung saja ke koresponden CNN Indonesia.
Ada Eka Rima di sana.
Rima, selamat siang.
Sejak pemerintah membuka keran impor garam, berapa harga garam di pasaran saat ini?
Apakah sudah normal kembali, Rima?
Ya Iqbal, sebelum saya menyampaikan terkait kondisi harga garam yang berada di pasaran,
Saya akan menyampaikan terkait kondisi datangnya garam yang tiba di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya pada hari Jumat.
Pukul 2 dini hari.
Garam impor dari Australia tiba di Pelabuhan Tanjung Perak dan langsung dibawa menuju ke gudang milik PT Garam yang berada di Segoromadu, Gresik.
Yang kita lihat di sini, inilah rupa garam impor yang kita ambil dari Australia, yang kita beli, maksudnya kita beli dari Australia.
Sebanyak 75 ribu ton rencananya akan tiba di Indonesia.
Terakhir pada tanggal 21 Agustus mendatang akan tiba di Pelabuhan Belawan, Medan.
Saya jadi mengingat dengan nostalgia.
Nostalgia pada akhir 2015 lalu, Iqbal.
Pada tahun 2015, akhir 2015 lalu saya juga ada di gudang PT Garam.
Dan gudang milik PT Garam itu dipenuhi dengan garam, namun garam rakyat.
Sebanyak 350 ribu ton pada saat itu berada di Sumeneb.
Namun saat ini saya masuk ke dalam gudang PT Garam dan isinya adalah garam impor, sayang sekali.
Sementara berdasarkan harapan dari PT Garam sendiri, saya memantau kondisi di pasar saat ini memang harga garam masih
Cukup.
Ada di level yang masih cukup tinggi, yakni sekitar Rp1.500 hingga Rp2.000 untuk kemasan 250 gram.
Ini dikarenakan memang belum terdistribusi keseluruhan dari garam impor yang tiba ke dalam negeri ini.
Dan jika kita melihat kondisi pasar yang berada di Jawa Timur, atau saya melihat kondisi pasar yang ada di Jawa Timur.
Psikologi pasar sudah mulai kena dengan datangnya garam impor ini dan mulai turun harga.
Dari yang per kilonya sebelumnya Rp4.000 dan Rp3.000.
Maka per hari ini saya memantau sekitar Rp2.500 per kilogramnya.
Terkait garam-garam ini nanti akan dibawa ke mana, kita bisa melihat aktivitas kedatangan garam masih tiba di gudang-gudang yang berada di Segoromadu ini.
Dan aktivitas pekerjanya juga ini ada direktur produksi di sini, Pak Budi Sasongko.
Selamat siang Pak Budi.
Selamat siang, Mbak Rima.
Ini sepertinya akan kerja hingga 3 hari ini, 24 jam ya Pak.
insya allah dua puluh empat jam nanti
Ini nanti akan didistribusikan ke mana garam-garam sebanyak 20
Ya, sebagaimana arahan daripada pemerintah ini nanti diprioritaskan untuk IKM di seluruh Jawa ya.
Ini nanti harus kita prioritaskan ke sana supaya nanti untuk bahan baku konsumsi rumah tangga ini segera sampai dalam bulan ini tuntas.
Dan mekanismenya seperti apa untuk mendapatkan garam impor ini?
Ya, mekanisme kita tetap sebagaimana prosedur yang kita berlakukan karena kita juga dapat PI mulai awal Agustus ya.
Apa namanya, negotiate dengan resources kita lakukan di bagian pengadaan.
Jika dilihat ini sebenarnya bedanya apa sih Pak dengan garam lokal kita ini, bedanya di mana Pak?
Kalau di lokal rata-rata kan masih 94, 95 ya, 96, 97 juga sedikit.
Ini sudah apa namanya untuk kebutuhan konsumsi rumah tangga, insya Allah ya bisa dilakukan. Ya.
Kalau saya menyebut impor garam.
Yang dilakukan pemerintah ini terlambat, bagaimana pendapat Bang?
Ya, PT Garam posisinya mendapat penugasan ya, siap kapan pun ini untuk bangsa kita ya.
Khususnya untuk ketahanan garam.
Bagaimana kalau nanti di level petani garam harganya langsung anjlok dengan datang?
Ya, langsung anjlok berapa?
Kita kan berharap petani jangan sampai kurang dari 1 juta ya per ton atau 1.000 per kilo.
Ini kita lakukan.
PT Garam nanti sudah mengatur dengan beberapa.
Tim supaya kita harga itu ada HET, harga eceran terendah.
Kita atur dalam 1-2 hari ini.
Supaya nanti petani itu juga levelnya minimal 1,5 juta lah ya.
Jangan sampai kurang dari itu kalau bisa ya.
Tapi kan ini sistem apa namanya mekanisme pasar.
Tapi kalau kita itu bisa petani itu minimal 1 juta, ya kita bersyukur lah ya.
Target penurunan harga di pasar sampai berapa, Pak?
Per hari.
Ini saya dengar di Jawa Tengah masih berkisar 2.500.000 ya, 2.400.000.
Tadi pagi juga ada yang sudah lapor 2.300.000 ya.
Masih kisaran di atas 2 juta lah ya.
Terima kasih Pak Budi.
Dan sepertinya garam menunggu dipantau kembali, Pak.
Dan Iqbal, jika kita merunut dengan kondisi garam yang ada di Indonesia saat ini,
Sebenarnya pemerintah harus cukup waspada dan juga hati-hati dengan kondisi impor garam saat ini.
Jika pemerintah memberikan kewenangan kepada PT Garam untuk melakukan impor garam,
Maka pemerintah harus benar-benar mengontrol.
Ada berapa ribu ton nanti yang akan jatuh kepada IKM?
Kemudian ada berapa ribu ton nanti yang tersisa di gudang dan akan disalurkan ke mana.
Ini yang harus benar-benar dilakukan pemantauan.
Karena jika tidak, maka dikhawatirkan garam impor ini nantinya justru akan merembes ke pasar-pasar yang tidak semestinya.
Dan berdampak pada jatuhnya harga garam di tingkat petani.
Kita mengingat dan juga kita tahu sendiri.
Bahwa pada bulan September hingga November nanti.
Kita sudah memasuki musim panen raya.
Jika garam impor ini justru merembes atau jatuh ke tangan yang tidak semestinya.
Maka petani juga yang akan dirugikan nantinya.
Belum lagi pemerintah memberikan kewenangan kepada swasta.
Seperti industri-industri aneka pangan.
Untuk memberikan keleluasan bagi mereka atau memberikan kewenangan untuk melakukan impor secara individu.
Ini juga yang harus dipantau oleh pemerintah.
Karena memang kondisi kemarin sebenarnya agak ada keterlambatan.
Pemerintah melakukan impor ini.
Sementara tidak membaca situasi dari awal.
Seperti apa kondisi pegaraman nasional.
Sehingga akhirnya keterlambatan ini justru nantinya dikhawatirkan akan mengakibatkan harga garam di tingkat petani anjlok.
Sementara jika saya menanyakan kepada PT Garam sendiri,
Sementara pemerintah sebenarnya sudah menyediakan penyertaan modal.
Untuk melakukan pembelian terhadap garam petani.
Jika nanti memang harga garam di tingkat petani ini jatuh hingga level Rp400.
Seperti yang terjadi pada tahun-tahun sebelumnya.
Dan pastinya peningkatan produksi garam nasional kita harus semakin digenjot dengan sistem teknologi yang baru.
Tidak hanya mengandalkan cuaca.
Atau mungkin juga tidak hanya mengandalkan sistem geomembran yang seperti sekarang ini kita lakukan.
Harusnya ada teknologi-teknologi baru.
Sehingga produksi garam nasional kita semakin meningkat.
Dan juga tidak ada lagi ketergantungan garam impor.
Baik itu ke India ataupun juga ke Australia.
Karena memang sebenarnya negara kita sudah mampu untuk memproduksi garam.